Saya didorong masuk ke WC sama orang.
Terus perut saya ditinju sampai mual.
Terus kepala saya dimasukin ke ember yang ada airnya.
Dengan mengusap pipi, menggaruk hidung, atau dengan cara yang lain.
Setelah itu, saya akan beraksi selaku copet.
Apa yang dimaksud dengan beraksi selaku copet?
Sesuai dengan singkatannya.
Apakah hingga sejauh ini penjelasan saya sudah bisa dipahami?
Sebagai newcomers yang saya harapkan akan menjadi rising star.
Silahkan duduk manis di hadapan kami.
Sambil diam-diam mengamati.
Yang di parkiran cuma sendiri?
Yang lain kayaknya keliling.
Nagih iuran keamanan.
Oke, saya permisi dulu.

a yang kutip
a yang seperti
Yang tanggung jawab keamanan siapa?
Di WC ada dompet ketinggalan.
Apa?
Saya kalau ke sini nggak bayar parkir.
Kamu gak tahu?
Kalau saya ini menantu wali kota?
Yang barusan menantunya wali kota.
Saya didorong masuk ke WC sama orang.
Terus perut saya ditinju sampai mual.
Terus kepala saya dimasukin ke ember yang ada airnya.
terus berjalan ke ws
Nah, gitu dong, rajin.
Dateng duluan, terus nyapu biar dapet poin.
Satu orang saya bawa ke WC.
Terus saya hajar.
Itu berarti kamu udah ngibarin bendera perang.
Terus ada orang lain yang pegang.
Itu nggak apa-apa.
Tapi di pasar.
Masih ada Taslim sama Mawar.
Yang masih ada hubungannya sama kita.
Terus direbut orang lain.
Kalau memang harus perang.
Bukan kita yang mulai.
Bubun masih bagian dari kita juga.
Bubun masih bagian kita juga.
Tapi udah gak sejalan.
Tony, Boris, sama Denny belum datang ke terminal.
Mereka nggak akan datang.
Gak usah ditunggu.
Tahu-tahu saya didorong masuk ke WC.
Terus kepala saya dimasukin ke ember.
Yang ada airnya.
Terus sekarang kita harus apa?
Kalian punya dua pilihan.
Kalian berpihak ke saya buat balik pegang terminal.

atau kalian akan ke terminal
Akan bernasib seperti Tony, Boris, dan Denny.
Saya berunding dulu sama yang lain.
Saya nggak perlu jawaban kalian mau berpihak ke mana.
Saya cuma mau tahu.
Kalian nanti ikut perintah saya atau enggak?
Kalau Kang Darman nanya Tony, Boris sama Denny.
Bilang aja kalian gak tahu mereka di mana atau kenapa.

Katanya dia menantu wali kota.
Yang aku namanya Cecep.
Masa menantu wali kota jadi tukang antar kecimpring?
Terus sekarang kita berpihak ke siapa?
Udah tahu nama saya.
Udah tahu juga kerjaan saya apa.

Pasti lapor ke bosnya.
Terus bosnya bakal nyari tahu lebih banyak tentang saya.
Ngantar kicimpring ke sini.
Saya nggak tahu, nggak pernah nanya-nanya.
Dia ngantar kicimpring dari mana?
Dari tempat Kang Mus.
Muslihat, kenal?
Saya pernah dengar nama Kang Mus.
Dulu tangan kanan Kang Bahar.
Yang dulu pegang keamanan di terminal.
Jalanan, termasuk di pasar ini.
Cuma pernah dengar ceritanya aja.
Kapan mau ngasih hitungannya?

Katanya dia harus ngitung material, tenaga kerja, sama estimasi masa kerjanya.
Katanya dia juga harus survei dulu.
Biar dapat harga yang terkini.
Oke, terima kasih.